Berikutnya di Makassar, pengunjuk rasa yang mendesak perbaikan hingga pencabutan Undang-Undang Cipta Kerja memblokir jalan-jalan protokol.
Mahasiswa memblokir jalan dengan menyandra mobil tronton dan membakar ban bekas di Jalan Sultan Alauddin yang menghubungkan Kota Makassar dengan kabupaten lainnya di bagian selatan.
Di perempatan Jalan Sultan Alauddin dan Jalan Andi Pangeran Pettarani, mahasiswa juga menyandra sebuah mobil kontainer dan membakar ban bekas.
Akibatnya kemacetan pun tidak terhindarkan.
Dalam aksi ini, mahasiswa menolak Undang-Undang Omnibus Law atau Cipta Kerja yang tidak berpihak kepada rakyat, khususnya buruh.
Aksi lainnya juga terjadi di Jalan Andi Pengerang Pettarani, tepat di depan gedung Menara Pinisi Universitas Negeri Makassar.